Itu kan Indira.
Nafa ngapain ke sini?
Aku bentar lagi mau ada fashion show di sebelah sana.
Aku ke sini sama papa mau makan dulu.
Kamu kenapa sih?
Bukannya saya bermaksud untuk ikut campur.
Omongannya Aida ada benarnya, Bu.
Semua ini hanya salah faham.
Ibu pernah bilang.
Kalau Aida memang diculik,
Mungkin penculik itu minta uang tebusan.
Omongan kamu di kantor polisi.
Tadi tidak benar, kan? Kamu nggak benar-benar.
Meminta Aksan untuk menculik kamu kan supaya kamu terbebas dari pertunangan kamu dengan Riza. Aida, ayo jawab. Yang jujur. Enggak, Oma. Enggak, itu nggak benar, Oma. Aida nggak pernah mau lari dari pertunangan Aida sama Riza.
Aksan nggak salah, Aida tahu banget Aksan nggak salah kok, Oma.
Nggak salah. Aksan itu nggak salah.
Eh, kamu sadar gak sih anak kampung?
Karena kamu ngebelain cowok itu dengan membabi buta.
Semua tuh jadi kacau kayak begini, semua tuh jadi repot.
Dan kamu juga gak sadar betapa serius pengakuan kamu di kantor polisi itu.
Dan kalau Oma sampai marah, kamu tuh bisa dituntut pencemaran nama baik, tau?
Kamu tuh bisanya hanya marah-marah ya.
Kenapa nggak kasih solusi aja? Hanya bisa nyalahin orang aja.
Sudah, sudah. Aida, Riza, jangan bertengkar lagi.
Yang penting sekarang Aida selamat dan dia tidak membatalkan pertunangan itu.
Oma, kita udah dua kali ngadain pesta dan semuanya itu gagal, semuanya itu batal.
Itu apa artinya? Artinya aku dan Aida itu nggak ditakdirkan untuk bertunangan.
Takdir? Jangan sok tahu kamu tentang takdir.
Yang jelas pertunangan ini tetap berjalan.
Walaupun tidak ada pesta, tetap Oma besok akan umumkan di koran besar-besaran.
Sekarang sudah malam, silahkan kalian beristirahat.
Iya, Bu Laras. Kami juga perlu istirahat.
Kalau begitu saya ke kamar dulu.
Ya, Firman, Lila, Aida.
Aku harus ngomong dulu sebentar sama kamu.
Za, kan aku udah bilang sama kamu, aku ke sini buat Aida, bukan buat kamu.
Tapi Ra, tunggu dulu dong.
Kalau kamu tunangan sama orang lain, orang yang aku nggak kenal, mungkin aku masih bisa ngerti, Za.
Tapi kamu tunangan sama sahabat aku sendiri, Za. Enggak.
Untung aja kamu gak apa-apa, Da.
Aku permisi dulu ya.
Udah deh, nggak usah sok bingung.
Ini semua tuh karena kamu jadi kacau kayak gini, sadar kan?
Kok aku?
Ya kamu lah.
Kamu nggak sadar.
Kamu bilang sama Oma kamu gak ada niat untuk kabur.
Dan kamu juga gak ada niat untuk membatalkan pertunangan ini.
Ya udah, Oma jadi yang lanjutin tunangan.
Kamu tuh sadar gak sih?
Kamu baru aja ngelewatin kesempatan emas untuk ngebatalin semuanya ini.
Udah deh, nggak usah pakai tapi-tapian.
Alah, udah deh ngaku aja.
Palingan kamu sebenarnya senang kan pertunangan ini tetap lanjut?
Eh, aku udah bilang sama kamu kan, Riza.
Aku dibanding tunangan sama kamu, mendingan aku milih kambing, tau gak?
Udahlah, nggak usah banyak alasan.
Capek denger, tau gak sih?
Aku nggak alasan kok.
Kalau aku bisa batalin pertunangan ini.
Juga aku maunya batalin ini semua.
Kamu gak mikirin Oma apa?
Kalau aku bisa ubah pikiran Oma juga aku mau kok.
Itu kan Indira.
Nafa ngapain ke sini?
Aku bentar lagi mau ada fashion show.
Di sebelah sana.
Aku ke sini sama papa mau makan dulu.
Kamu kenapa sih?
Dan teman kamu yang suka ngerebut cowok orang lain itu.
Emang kenapa sih?
Bukannya dia udah ditemuin?
Aku baca beritanya tadi pagi.
Udah kok, dia udah ditemuin.
Dan ternyata semua itu cuma salah paham.
Astaga, pertunangannya dimuat di koran.
Pertunangan mereka udah resmi.
Udah dong, Ra.
Kamu jangan nangis lagi dong.
Aku bodoh ya, Pak.
Bukan kamu yang bodoh, Ra.
Aida yang jahat.
Dia tuh bener-bener nggak tahu malu.
Dia itu ngaku.
Kalau dia yang ngatur penculikan itu.
Biar semuanya batal.
Tapi dia nggak ngaku.
Artinya dia tuh gak niat ngebatalin pertunangan itu.
Dipermainkan laki-laki diam aja.
Dipermainkan teman sendiri.
Ya udah, tolong, Pak.
Kita nggak usah ngomongin ini lagi ya.
Kamu juga bentar lagi mau ada fashion show kan?
Kamu nggak boleh terlambat, Fa.
Aku pulang dulu ya.
Ayo Indira, Papa antar pulang.
kumintaan pak indira
Papa ke sini cuma drop nafas aja.
Aduh, San, aku seneng banget deh ketemu sama kamu di sini.
Kemarin gimana? Kemarin polisinya nggak memperpanjang masalah lagi kan?
Oh, enggak.
Ya, kamu udah habis-habisan ngomong sama polisi untuk ngebelain aku.
Ya ampun, San. Aku sih hanya ngebela yang benar.
Aku yakin banget kemarin tuh hanya salah paham.
Makanya masa orang nggak salah dipenjarain sih?
Gimana kalau omongan kamu salah?
Gimana kalau ternyata aku beneran mau nyulik kamu?
Gimana kalau aku emang orang jahat?
Orang yang mau ngejahatin kamu.
Orang yang mau ngejahatin orang-orang di sekitar kamu.
Karena kamu belum kenal siapa aku.
Aku yakin kok kamu tuh orang yang baik.
Soalnya mata kamu tuh kayak mata orang baik.
Aku udah bilang sama kamu, aku yakin kalau kemarin tuh hanya salah paham.
Kamu hanya salah jemput orang.
Terus aku yakin banget kalau aku diculik.
Berarti aku juga salah kan kemarin?
Benar-benar gadis yang baik.
Dan aku malah membohongi dia.
Aku nggak bisa bohongin dia seperti ini.
Aku harus kasih tahu dia yang sebenarnya.
Aida, aku tahu kamu orangnya polos.
Dan kamu gak punya pikiran jelek sama orang.
Tapi ada satu hal yang harus kamu tahu.
tidak bisa dipilih